Siapa sangka perjalanan dinas ke Argentina yang seharusnya bernuansa formal.
Berubah menjadi sensual ketika Presiden Obama turun ke lantai dansa.
Jamuan makan malam resmi yang diadakan oleh Presiden Argentina Mauricio Macri.
Rabu kemarin menampilkan sisi lain dari Presiden Obama.
Seorang penari wanita berparas cantik, Mora Godoy, berhasil mengajak Presiden Obama menari tango.
Ibu negara Michelle Obama juga tidak mau kalah.
Ia juga turun ke lantai dansa dengan penari tango pria lainnya.
Kunjungan Barack Obama ini dilakukan untuk menjalin kerjasama.
Di bidang militer antara Amerika Serikat dengan Argentina.